Bencana bekerja sama dengan Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi untuk modifikasi cuaca demi menanggulangi bencana banjir di wilayah Jabodetabek. TNI juga akan membantu dalam melakukan proses modifikasi cuaca dengan menyediakan 2 unit pesawat. BPPT siap membantu untuk menanggulangi banjir besar akibat
Yang terjadi di Jabodetabek.
BPPT akan menggunakan teknologi modifikasi cuaca.
Untuk mendorong awan hujan yang ada di Jabodetabek.
Rencananya BPPT akan menurunkan hujan di Selat Sunda ataupun Lampung.
Dengan teknologi ini, intensitas hujan akan berkurang 30 hingga 50%.
TNI juga akan membantu memfasilitasi penggunaan teknologi modifikasi cuaca.
Dengan menyediakan dua unit pesawat berjenis CN295 dan juga CASA.
Jadi tim BNPB bersama BPPT dibantu oleh Markas Besar TNI.
Hari ini sudah mulai merancang.
Kalau seandainya memungkinkan sore nanti untuk modifikasi cuaca.
Ya sudah bisa dilaksanakan.
Ya, artinya volume awan sebagaimana yang tadi disebutkan oleh Bu Kepala BMKG.
Ini harus dikurangi ya, supaya tidak menumpuk pada satu waktu tertentu.
Jadi mulai kita kurangi dari sekarang.
Baik, jadi untuk TMC hujan buatan kita menyiapkan.
Dua pesawat, satu CN dan satu CASA.
Yang pagi ini sudah disiapkan, mudah-mudahan siang digerakkan.
Melihat wilayah dan area yang untuk dilaksanakan kegiatan hujan buatan.
Nanti kita akan lihat dari hasil dari BPPT sendiri.
Ya, hujan ekstrim yang terjadi di Jakarta dan beberapa wilayah lain.
Yang menyebabkan banjir di ibu kota dan juga sekitarnya.
Sebagian wilayah mungkin sudah surut, namun.
Titik sampai dengan malam hari ini masih terjadi banjir.
Selain fokus pada penanganan korban banjir tentunya.
Dengan mengevakuasi, memberikan bantuan.
Tapi publik ataupun masyarakat juga perlu mengantisipasi cuaca ekstrim.
Yang perlu kita ketahui agar bisa diantisipasi lebih jauh lagi.
Sampai kapan kemudian hujan ekstrim ini akan terjadi?
Kita akan coba bahas malam hari ini.
Bersama dengan Pak R. Mulyono Rahadi Prabowo.
Deputi Bidang Meteorologi dari BMKG.
Terima kasih Pak sudah hadir di CNN Indonesia malam hari ini.
Dan kami juga akan tersambung lewat sambungan telepon.
Untuk mengelaborasi lebih jauh lagi nanti terkait dengan cuaca.
Dan juga hujan deras yang terjadi.
Ada Pak Armi Susandi, pakar perubahan iklim.
Selamat malam, Pak Armi.
Selamat malam, Pak Reinhard, selamat Pak Mulyono. Baik. Selamat malam, Pak Armi.
Baik, Pak Armi, tahan dulu di ujung telepon Anda.
Saya akan ke Pak Mulyono terlebih dahulu.
Pak, ini diprediksi hujan deras masih akan terjadi beberapa hari ke depan.
Apakah cuaca ekstrim belum selesai sampai di kemarin dan juga hari ini?
Ya kalau kita bilang cuaca ekstrim memang belum boleh dikata belum selesai lah ya.
Karena ini kita masih dalam periode musim penghujan.
Dan prediksi kita kurang lebih sampai bulan Maret masih pada periode musim penghujan.
Dan tren yang kita lihat sebetulnya sampai akhir Januari, awal Februari ini.
Tren curah hujan masih terus menaik.
Sehingga potensi untuk terjadi cuaca ekstrim.
Meskipun mungkin tidak sama persis dengan apa yang terjadi kemarin.
Masih sangat potensial dalam periode musim penghujan ini.
Paling tidak sampai akhir Januari, awal Februari ini masih potensial untuk terjadi.
Tapi artinya intensitas hujan juga tidak bisa diprediksi ya Pak?
Atau kemudian ini bisa saja hujan dengan intensitas yang lebat terjadi lagi.
Bahkan mungkin lebih lebat dari apa yang terjadi di malam tahun baru kemarin.
Intensitas hujan ini kan kita melihat dari fluktuasi variabilitas hariannya ya.
Meskipun kita bilang kita pada periode musim penghujan.
Sebetulnya sepanjang periode musim penghujan ini.
Hari perharinya bisa saja berbeda-beda fluktuatif kondisi curah hujannya.
Seperti halnya kemarin pada saat malam tahun baru tanggal 1.
Curah hujannya sangat intens, kemudian agak meredah dalam hari-hari ini.
Meskipun hujan masih terus terjadi.
Bisa saja nanti suatu waktu.
Akan muncul kembali.
Kalau ada faktor faktor eksternal di luar wilayah Indonesia ikut berperan.
Berkontribusi untuk terjadinya pertumbuhan-pertumbuhan awan kuat.
Sehingga memungkinkan untuk terjadi hujan dengan kondisi.
Oke, faktor-faktor eksternal itu nanti akan kita bahas, Pak Mulyono.
Tapi saya akan ke Pak Armi dulu.
Pak Armi, dari apa yang terjadi di malam tahun baru,
Hujan dengan durasi yang cukup lama begitu.
Apa yang Anda baca secara keilmuan Anda terkait dengan hal ini, Pak?
Ya, saya kira apa yang disampaikan Pak Leonardo tadi betul sekali.
Memang ada kombinasi antara suruak dingin dengan musim baratan.
Sehingga akumulasi tadi, ditambah lagi kondisi Laut Natuna Utara masih hangat.
Sehingga aliran air masa udara yang dingin tadi bertemu di wilayah Indonesia.
Khususnya wilayah Sumatera bagian bawah, selatan atau Jawa sampai ke Bali.
Sehingga akumulasi awan-awan rendah yang berpotensi hujan.
Cumulus menjadi lebih banyak terjadi di wilayah Indonesia.
Pada saat malam tahun baru itu. Dan inilah yang menyebabkan terjadinya hujan yang cukup lebat.
Dalam waktu yang cukup lama karena suplainya.
Seruak dingin tadi masih terus menerus.
Apalagi musim baratan tadi, terlambat kita memang, terlambat.
Harusnya kan musim mimbaratan itu sudah mulai pada bulan September, Oktober.
Tetapi mulainya justru pada bulan Desember dan menguat pada bulan Januari ini.
Saya kira itu kondisi yang terjadi pada malam tahun baru itu.
Sehingga khususnya wilayah Jakarta, Jabodetabek dan sekitarnya.
Menjadi daerah yang sangat besar sekali ditimpa oleh hujan.
Karena pertumbuhan awan hujan yang sangat rendah sekali.
Oke, baik, baik. Pak Mulyono dan juga Pak Armi.
Nanti kita akan bahas juga soal kemudian teknologi modifikasi cuaca.
Untuk menangani banjir dan sebagainya.
Apakah seperti apa kemudian ini akan dilakukan?
Dan apakah ini langkah yang cukup tepat atau tidak?
Tapi kita bahas nanti usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, sebelum saya lanjutkan dialog bersama dengan Pak Mulyono dan juga Pak Armi.
Kita pantau lagi bagaimana kemudian kawasan di Kampung Pulo, Jakarta Timur.
Kita bergabung dengan koresponden.
Ruli Kurniawan yang ada di lokasi tersebut saat ini.
Ruli, selamat malam.
Bagaimana dengan kondisi pengungsi di sana?
Apakah kemudian kebutuhan mereka sudah terpenuhi sampai dengan malam hari ini?
Ya, selamat malam Reinhardt.
Dan memang kalau kita melihat sama-sama kondisi di wilayah Kampung Pulo.
Salah satu wilayah yang cukup parah terdampak banjir kemarin malam.
Dan memang kalau kita melihat bagaimana.
Kondisinya sore hari tadi memang sudah banyak warga yang mulai mendatangi kediaman mereka.
Untuk sekedar bersih-bersih atau melihat kondisi rumah mereka yang ditinggalkan sejak kemarin.
Karena memang kondisi muka air sudah mulai surut dari yang kemarin.
Bahkan sempat menyentuh hingga 2,5 meter, sekarang sudah mencapai setinggi dada orang dewasa atau sekitar 1 meter.
Dan itu masih banyak beberapa warga yang kembali datang ke rumah mereka.
Untuk kembali melihat, untuk bersih-bersih.
Namun meskipun sudah surut,
Masih banyak juga warga yang masih memilih untuk tetap berada di pengungsian.
Tepatnya berada di Rusun Jatinegara Barat.
Dan bersama saya sudah ada Ibu Sri yang sudah mulai mengungsi dari kemarin malam ya Bu Sri ya.
Bu, kalau boleh dicoba diceritakan sedikit pada saat itu.
Bagaimana Ibu bisa dikatakan dievakuasi dari kediaman hingga akhirnya berada di Rusun Jatinegara Barat ini, Bu?
Ya, saya keluar.
Evakuasinya dari rumah saya ke sini kurang lebih jam 7 malam.
Ketika air udah tinggi ya, mencapai tembok air Ciliwung.
Itu udah mau tumpah airnya.
Nah, kalau kita nggak posisi keluar, kita nggak tahu dah bisa keluar apa enggak gitu.
Karena airnya deras sekali.
Begitu sampai jam 6 sore itu air kenceng.
Kayak ditumpahkan air.
Yang untungnya saya bisa menyelamatkan diri.
Terutama keluarga saya dan keluarga bapak saya juga.
Kalau saya nggak keluar, saya kurang tahu ya.
Gimana ke depannya itu loh, air udah semakin tinggi terus.
Untungnya saya lari ke rusun.
Rusunawa ini ada penampungan di sini.
Kita bisalah tinggal di sini.
Udah bisa tidur.
Di sini ada fasilitas makan dikasih.
Nah, kira-kira yang kurang yang harus di yang kira masih dibutuhkan oleh mungkin dari warga ini Penampungan sini dari ibu? Iya.
Yang kurang itu yang buat balita ya.
Minyak telon, susu, pempes.
Itu yang kebutuhan balita itu kurang memadai.
Terus satu lagi buat peralatan sekolah.
Itu kan kita kerendam semua.
Itu udah nggak bisa diselamatin.
Kita nanti hari Senin udah mulai sekolah.
Nggak tahu itu sekolahnya pakai apa nanti sananya.
Ini kalau dari Ibu sendiri melihat kondisi sekarang ya Bu ya, kondisi sekarang.
Kira-kira berapa lama prediksi dari Ibu untuk melihat kondisi sekarang di rumah?
Sekarang masih terendam air, masih cukup tinggi gitu.
Dan kita masih melihat tadi bagaimana cuaca masih dikatakan masih tidak menentu.
hingga beberapa hari ke depan
Kira-kira Ibu melihat akan berapa lama tinggal di sini bersama keluarga dan juga warga lain di sini?
Kira-kira saya beberapa hari ke depan, kemungkinan saya bisa di sini seminggu ya.
Itu kalau cuacanya udah mulai terang.
Tapi kalau cuaca dari puncak masih hujan terus, kita belum bisa pulang.
Pasti tetap menunggu di rusun.
Nggak mungkin kita keadaan banyak lumpur.
Lumpur udah mulai dikit-dikit habis Pak ya.
Kita nggak bisa tidur gelap-gelapan.
Takut kejadian yang tidak diinginkan.
Ya, jadi karena masih ada beberapa hari lagi Bu, kira-kira di sini mudah-mudahan secepatnya bisa kembali ke rumah ya Bu ya.
Kalau dengan saya, dengan sebelah saya juga ada Ibu Dwianti.
Bu Yati sebagai kepala pengelola Rusun Jatinegara Barat ini sendiri.
Hingga saat ini memang informasi sudah ada lebih 800.
Berada di lantai 2.
Pada saat itu, apakah Dairusun sendiri sudah mempersiapkan bahwa ini akan menjadi lokasi pengungsian dari warga Kampung Pulo khususnya atau di wilayah sekitarnya?
Apabila ada bencana banjir akan ke sini atau seperti apa pada saat itu, Bu?
Awalnya kita tidak ada informasi kalau Rusun Jatinegara Barat ini untuk dijadikan tempat pengungsian.
Tetapi saya mendapat info dari staf, jam 7 malam itu berangsur-angsur banyak pengungsi dari Kampung Pulo.
Kemudian saya perintahkan staf untuk menyiapkan karpet yang ada untuk menerima pengungsi yang dari Kampung Pulo.
Nah, semakin malam, semakin malam, pengungsi makin bertambah.
Untuk semalam masih kurang lebih
Sampai hari ini pengungsi makin bertambah 856 jiwa itu.
Katakan ini sudah ada terpal, sudah ada apa namanya ya, sudah ada toilet juga sudah ada di sini, tempat bertulis sudah ada di sini.
Kira-kira fasilitas apa lagi yang bisa dikatakan disiapkan dari rusun sendiri dengan gelombang pengungsi yang bisa dikatakan mungkin saja akan semakin bertambah?
Kami berkoordinasi dengan para SKPD.
Kami berkoordinasi dengan Pamjaya.
Alhamdulillah bantuan semua masuk semua.
Baik dari SKPD terkait, dari Dinas Sosial, dari Damkar, dari Pamjaya, dari HIPMI.
Semua SKPD, semua dari CSR itu sudah sangat membantu.
Tetapi karena banyaknya jumlah pengungsi dan banyaknya balita, kemungkinan itu memang apa yang dikatakan oleh pengungsi ada kekurangannya.
Kemudian juga saya memang terus terang pegang dua rusun.
Rusun Pengadegan, dan Rusun Jatinegara Barat.
Dan rusun yang saya kelola ini juga menerima pengungsi.
Otomatis kita harus berbagi.
Di sini ada balita banyak.
Banyak yang harus bantuan.
Seperti yang tadi disampaikan minyak telon, susu, biskuit.
Dan dari Sudin Kesehatan, baik dari grup BNI, semua membantu.
Saya lihat juga ada beberapa posko-posko dari.
Organisasi lain juga sudah berdiri di sini.
Kalau dari kesiapannya Bu, kira-kira siap berapa lama untuk menampung gelombang pengungsi di sini selama banjir ataupun bencana yang akan masih terus ada?
Karena BNPB mengatakan bahwa beberapa hari ke depan masih akan terus terjadi hujan lebat.
Kira-kira berapa lama akan disiapkan di sini?
Sampai berapa lama kami siap.
Kami siap memfasilitasi tempat.
Dan kami siap juga berkoordinasi dengan SKPD-SKPD terkait untuk terus membantu pengungsi yang ada di Rusun Jati.

Dan memang Reinhard, hingga saat ini memang nampaknya masih pengungsi yang datang ke rusun ini masih semakin lama semakin bertambah ya Bu ya.
Masih bertambah di sini karena memang kondisinya di Kampung Pulo listrik belum ada, air belum ada, dan juga masih tergenang air.
Dan mudah-mudahan besok pagi kita akan mendengar kabar gembira di mana air sudah susut cukup besar, listrik sudah dinyalakan dan juga air sudah dinyalakan.
Sehingga warga tidak berlama lama di sini karena akan semakin terus meneruskan aktivitas mereka di kemudian hari ya Bu ya.
Kembali ke Anda, Reinhardt.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan, koresponden.
CNN Indonesia untuk laporan Anda.
Kami akan lanjutkan dialog bersama dengan Pak Mulyono dan juga Pak Armi.
Pak Armi, halo, masih tersambung Pak?
Masih, Mas Renhat. Baik.
Baik, Pak Armi mungkin bisa kembali disampaikan agar publik juga bisa lebih mengetahui lebih jauh lagi.
Jadi penyebab atau faktor apa yang kemudian membuat hujan beberapa hari kemarin begitu lama dengan intensitas yang juga cukup lebat itu, Pak?
Ya, saya kira yang pertama memang.
Suplai dari massa udara yang menyebabkan adanya pembentukan awan itu terus menerus.
Jadi suplainya berasal dari seruak dingin atau aliran udara dingin yang berasal dari subtropis yang menuju ke wilayah Indonesia.
Yang kedua adalah adanya monson barat yang memang sudah aktif sejak bulan Desember yang lalu, makin kuat begitu.
Yang ketiga yang perlu kita ketahui adanya atau orang menyebut dengan ada pengaruh dari EOD.
Iod.
Atau MGO yang berasal dari wilayah Samudra Hindia.
Ketiga komponen ini semua bersatu di wilayah Sumatera bagian selatan dan Jawa dan sebagian Bali.
Nah, di samping itu juga harusnya biasanya pada kalau ada yang namanya seruak dingin itu biasanya ditangkal dengan adanya vortex atau aliran pusaran tekanan rendah.
Tetapi saat ini tidak ada protek sama sekali.
Sehingga penumpukan itu menjadi maksimal terjadi di wilayah.
Sebagai Sumatera dan khususnya Jawa. Begitu, Mas Reinhardt.
Sehingga hujan menjadi sangat dominan terjadi pada saat itu.
Oke, artinya memang ini yang perlu diantisipasi adalah cuaca ekstrim ini tidak hanya di Jakarta sebetulnya ya Pak Armi, tapi juga di Indonesia secara keseluruhan.
Jawa Timur juga betul.
Dan juga beberapa daerah di Kalimantan, Sulawesi, dan sekarang berada di posisi wilayah timur Indonesia, Papua.
Tetapi tidak menjadi persoalan karena tidak terjadi di wilayah daratan yang rendah begitu, sehingga tidak banjir.
Kalau begitu menurut Anda apa antisipasi yang paling tepat yang bisa dilakukan oleh stakeholders terkait untuk bisa mengantisipasi cuaca ekstrim ini agar kemudian banjir-banjir seperti ini kemudian juga bisa diantisipasi lebih jauh-jauh hari lagi, Pak Armi?
Ya, saya kira yang pertama kita harus siapkan lingkungan kita harus bisa menerima daya dukung dari bencana yang akan terjadi di masa mendatang.
Artinya apa? Bencana banjir seperti ini sebenarnya belum maksimal.
Saya kira mungkin Pak Mulyono akan sudah memberikan warning tadi.
Bahwasanya ada puncak hujan yang mungkin akan terjadi pada awal bulan Februari.
Nah, infrastruktur kita yang ada di lapangan, drainase kita, saluran kita, normalisasi kita harus kita siapkan benar-benar bisa menampung hal itu.
Nah, kalau tidak, maka kita akan menerima dampaknya berupa limpasan yang menuju ke rumah-rumah penduduk yang ada di sekitar daerah aliran sungai itu. Begitu, Mas Reinhard.
Termasuk soal kemudian rencana untuk modifikasi cuaca. Apa
Anda soal ini, Pak? Ya, saya kira saya sejauh saya
Saya ketahui, ini salah satu teknologi yang menurut saya cukup murah untuk bisa mematurkan atau membuat dia mature di tengah jalan hujan itu.
Apakah dia menjadi hujan di sebelum pada satu tempat yang diinginkan atau sesudah itu.
Nah, ini tergantung dari definisi yang akan kita inginkan.
Tentunya kalau saya lihat bagaimana kita menurunkan hujan sebelum dia masuk ke daratan wilayah khususnya Jakarta.
Dan saya kira ini menurut saya sangat mungkin dilakukan, tentu dengan beberapa syaratan yang nanti akan saya jelaskan.
Salah satunya tentu bisa, harusnya dia bisa efektif memakai informasi data dari BMKG, data radarnya yang harus terus-menerus dipantau.
Dan juga kecepatan loading pada saat melakukan operasi jembatan itu dan beberapa syarat lainnya.
Oke, jadi ini perlu harus diwaspadai, diantisipasi bahkan sampai dengan bulan Februari menurut Anda?

Kenapa kita tidak bisa pada saat hujan buatan untuk kebakaran hutan?
Tentunya juga harus bisa dilakukan pada saat menghindari banjir yang ada di Jakarta. Begitu, Mas Reinhardt.
Oke, baik, terima kasih banyak Pak Armi Susandi, pakar perubahan iklim dari ITB.
Sudah berbagi pandangan dan juga perspektif dari Anda soal cuaca ekstrim yang terjadi.
Terima kasih banyak Pak Armi Susandi sudah bergabung di Breaking News pada malam hari ini.
Saya akan lanjutkan dengan Pak Mulyono. Kita tampilkan data dulu, Pak Mulyono.
Dari citra satelit yang kemudian ditangkap ya, kita lihat mungkin Anda nanti bisa menjelaskan.
Dari BMKG kita tampilkan dulu bagaimana kemudian mulai dari suhu puncak awan ya terlebih dahulu.
Kita lihat ini bagaimana nih Pak? Apa penjelasan Pak Mulyono agar kemudian publik juga bisa mengantisipasi lebih jauh lagi?
Ini merupakan citra satelit dari satelit Himawari yang secara resolusi temporalnya cukup tinggi.
Karena per 10 menit citra ini akan muncul, akan kita peroleh.
Dari gambaran ini mengindikasikan suhu puncak awan sebetulnya.
Warna hijau, kuning, kemudian orange ini menunjukkan gradasi makin suhu puncak awan makin lama makin tinggi.
Jadi kalau kita lihat legend di sini, makin lama makin minus angkanya.
Artinya kalau angkanya ini makin minus, artinya puncak awan itu makin tinggi.
Nah, kalau puncak awan ini makin tinggi, potensi untuk terjadi.
Uap air itu makin banyak.
Oke, artinya potensi hujan juga semakin tinggi?
Betul. Jadi kalau warnanya sudah mulai kuning, orange.
Kemungkinan besar bahwa wilayah-wilayah tersebut sudah mulai turun hujan.
Apalagi kalau ada semacam pusaran pusaran seperti ini.
Melihat sebaran ini, maka bisa kita mengetahui bahwa.
Sebagian besar wilayah Indonesia saat ini.
Cukup banyak tertutup oleh pertumbuhan pertumbuhan awan dengan intensitas tinggi.
Yang potensial untuk terjadi atau turun hujan.
Dari Sumatera bagian tengah, Sumatera Selatan, Jawa bagian barat.
Kemudian Kalimantan Tengah, Selatan, Sulawesi Tengah, hampir seluruh Sulawesi tertutup.
Maluku, Maluku Tengah, hanya saja kebetulan Maluku Tengah ini kan lebih banyak lautnya.
Sehingga ketika turun hujan di laut tidak terlalu berdampak. tidak begitu berdampak ke masyarakat.
Kemudian Papua sebagian ada di kepala burung.
Ini kondisi-kondisi dari citra satelit ini.
Sehingga dari sini kita bisa bikin semacam animasi sekuensial.
Kira-kira nanti konsentrasi pertumbuhan awan ini akan bergerak ke arah mana.
Dengan demikian kita bisa estimasi.
Oh, dalam hitungan 1 jam, 2 jam, 3 jam ke depan daerah ini yang akan potensial terjadi.
Dan sejauh ini masih tadi di wilayah.
Sumatera ya, Sumatera, Jawa bagian barat juga tadi.
Nah, kalau kita lihat daerah hampir sepanjang pantai barat Sumatera.
Ini pertumbuhan awannya cukup tinggi.
Dan potensial untuk terjadi turun hujan yang intensitas sedang hingga lebat di daerah sana.
Kemudian Kalimantan bagian selatan ini juga ada.
Kemudian Pantura, Pantura ini juga daerah-daerah.
Kita coba lihat lagi bagaimana kemudian potensi curah hujan.
Yang kita bisa nanti akan dijelaskan juga oleh Pak Mulyono.
nah nanti dijelaskan nanti ya pak mulyono ya
Ini sabar dulu.
Kita akan dengarkan penjelasan Pak Mulyono dari BMKG terkait dengan potensi curah hujan.
Agar Anda bisa lebih mengantisipasi.
kami break terlebih dahulu kami akan segera kembali sesaat lagi
Ya, Anda kembali di Breaking News CNN Indonesia. Saya masih bersama dengan Pak Mulyono Rahadi Prabowo,
Deputi Bidang Meteorologi dari BMKG.
Tadi kita sudah lihat bagaimana pantauan dari citra satelit ya Pak.
Tadi untuk grafik suhu puncak awan.
Kita sekarang agak bergeser ini Pak. Ini ke potensi curah hujan.
Ini silakan Bapak, dari data ini apa yang bisa Anda jelaskan, Pak Mulyono?
Baik, sebetulnya ini berasal dari citra satelit yang sama.
Hanya saja Dengan yang sebelumnya ya?
Dengan yang sebelumnya.
Hanya saja perbedaan dengan yang sebelumnya.
Yang sebelumnya itu istilahnya semua unsur yang ada di atmosfer.
Kondisi pertumbuhan awan dan sebagainya itu dipotret seluruhnya.
Sehingga antara yang betul-betul terjadi pertumbuhan awan dan potensi terjadi hujan.
Dengan noise itu masih bergabung.
Nah, ini yang sudah dipilah-pilah.
Kira-kira daerah mana yang betul-betul konsentrasi terjadi pertumbuhan awan.
Dan potensial terjadi turun hujan.
Jadi untuk yang betul-betul warna kuning ke warna merah.
Apalagi sudah ke arah gelap.
Nah, dari sini bisa kita lihat.
Pantai Barat Sumatera masih didominasi pertumbuhan awan dan potensi hujan.
Jawa, khususnya untuk bagian selatan.
Kalimantan bagian selatan dan Kalimantan bagian barat.
Kemudian Bali, Nusa Tenggara Barat.
Terjadi juga potensi hujan di sana.
Dan juga Papua di Kepala Burung.
Serta Sulawesi bagian tengah pada umumnya terjadi.
Nah, warna kuning, warna merah, warna coklat gelap.
Ini mengindikasikan seberapa intens curah hujan yang akan turun.
Makin merah, makin gelap, intensitas curah hujannya akan makin tinggi.
Oke, kalau dari gambar ini artinya.
Wilayah-wilayah mana Pak yang perlu diantisipasi?
Atau potensial kemudian curah hujan di musim penghujan ini cukup tinggi?
Kalau kita lihat di sini.
Sumatera Barat ini potensial untuk terjadi curah hujan tinggi.
Kalimantan bagian tengah dan selatan.
Potensial terjadi hujan tinggi.
Kemudian Jawa Timur bagian selatan.
Ini perlu kita antisipasi.
Potensial untuk terjadi hujan tinggi.
Yang lainnya cenderung.
Pulau Jawa misalnya bagaimana? Pulau Jawa.
Pulau Jawa bagian selatan, Jawa Barat bagian selatan.
Jawa Timur bagian selatan.
Ini yang warnanya biru dan warnanya kuning.
Ini merupakan daerah yang terjadi potensi.
Untuk terjadi pertumbuhan awan dan turun hujan di sana.
Secara Lampung bagian barat.
Ini merupakan daerah juga yang potensial untuk terjadi hujan.
Kita ke grafik yang berikutnya.
Masih dari data dari BMKG yang kami dapatkan.
Ini untuk potensi awan ini ya Pak ya?
Ya, ini Cumulus menuju ke cumulonimbus, bagaimana Pak?
Baik, kalau yang kedua tadi.
Kita pilah daerah mana yang potensial.
Untuk terjadi turun hujan.
Ini kita pilah dari jenis awan yang menimbulkan hujan.
Ada yang sifatnya kumulus.
Ada yang sifatnya stratus.
Warna-warna merah ini cenderung merupakan.
Awan-awan kumulus, artinya pertumbuhannya.
Merupakan pertumbuhan yang sifatnya.
Menjulang ke atas.
Kalau kita kembali ke gambar awal.
Tentunya puncak-puncak awan dengan suhu yang makin minus di sini.
Itu yang dari kondisi ini.
Dan ini juga mengindikasikan.
Awan kumulus kemungkinan bisa turun hujan.
Dengan diawali hembusan angin yang kuat.
Bahkan kemungkinan bisa ditemani dengan adanya petir.
Dari pertumbuhan awan kumulus ini.
Armi juga mengatakan bahwa ini bisa jadi.
Kemudian puncak hujan yang cukup deras ini.
Atau cuaca ekstrim terjadi di bulan Februari.
Betul bukan bacaan BMKG?
Ya, kalau kita lihat trennya memang ini masih terus.
Potensi hujannya masih terus meninggi.
Sampai akhir Januari, awal Februari.
Nah, yang perlu kita waspadai.
Dalam periode waktu yang dekat ini.
Aktivitas dari Samudra Hindia ini mengindikasikan.
Adanya aktivitas cuaca yang cukup aktif.
Yang secara alami merambat ke arah timur.
Masuk ke wilayah Indonesia.
Prediksi kami pada periode sekitar tanggal 5 sampai tanggal 15 ini.
Januari ini akan ada potensi hujan lebat lagi.
Masuk ke wilayah Indonesia.
Sehingga ini perlu kita antisipasi.
Secara background kita memang sedang pada kondisi musim hujan.
Kemudian ada osilasi Madden Julian yang masuk ke wilayah Indonesia.
Pada sekitar periode antara tanggal 5 sampai tanggal 15.
Baik, terakhir Pak Mulyono tadi.
Soal modifikasi cuaca ini bagaimana sebetulnya?
Dan upaya upaya ini untuk bisa mengurangi itu seperti apa?
Ya, modifikasi cuaca ini sebetulnya merupakan teknik.
Untuk mempercepat supaya awan itu cepat masak.
Sehingga ketika awan itu cepat masak.
Akan segera turun hujan.
Ini memungkinkan kita manfaatkan.
Baik pada kondisi musim kemarau.
Maupun musim penghujan seperti ini.
Hanya saja memang ada beda karakteristik.
Ketika musim kemarau kita mengejar awan.
Supaya tumbuh cepat masak, turun hujan.
Pada saat hujan, pada musim kemarau sebetulnya prosesnya sama.
Hanya saja pada saat musim kemarau kita sulit.
Untuk mencari awan mana yang akan kita semai.
Karena memang relatif sedikit.
Tapi pada saat musim hujan ini.
Yang perlu kita antisipasi.
Begitu aktifnya kondisi atmosfer.
sehingga kita bisa mengurangi
kondisi musim kemarau
jadi kita harus mengurangi
sehingga kita bisa mencari awan
Setelah kita semai turun hujan.
Selesai ini pertumbuhan awan.
Masih terus muncul lagi.
Sehingga yang perlu kita antisipasi.
Pada kondisi seperti ini.
Kalau misalkan suatu wilayah.
Kita harapkan akan berkurang curah hujannya.
Daerah sebelum area ini.
Harus kita cegat istilahnya.
Sebelum masuk wilayah Jakarta.
Maka aliran udara dari mana?
Yang masuk ke wilayah Jakarta.
Kemungkinan dari wilayah Sumatera Selatan.
Selat Sunda, sebelah selatan.
Perairan Bangka Belitung.
Sehingga kita semai di daerah sana.
Harapannya segera masak.
Dan turun di sana.
Kalau misalkan ini terlambat menyemek.
Kemudian keburu matang.
Kemungkinan akan turun di daerah Serang.
Banten atau bahkan ke Jabodetabek.
Ini yang perlu kita antisipasi.
Dan memerlukan timing.
Yang betul-betul presisi.
Dan secara aktif.
Satu hal lagi.
Awan ini tumbuh.
Tidak hanya siang.
Pada saat malam juga.
Sehingga ada bisa saja.
Ketika siang kita semai.
Mau turun hujan.
Berhenti pertumbuhan awannya.
Ketika malam, ini masalahnya kan operasional.
TMC-nya belum bisa.
Dilakukan pada malam hari.
Karena keterkendala visibility.
Sehingga yang perlu kita antisipasi.
Hujan yang turun pada tengah malam.
Hingga dini hari.
Istilahnya pertumbuhan awan itu.
Mana yang dimatikan.
Kemudian kalau lepas dari itu.
Dia masih akan terus tumbuh.
Tapi yang jelas memang memasuki musim penghujan ini.
Sampai dengan bulan Februari.
Katakanlah memang kita semuanya.
Masyarakat dan juga pemerintah.
Perlu mengantisipasi ya Pak.
Betul, iya. Nah, yang perlu kami sampaikan.
Bahwa sebetulnya faktor cuaca.
Ini bukan satu-satunya menjadi.
Lingkungan. Ketika turun.
Hujan, tiga hal yang akan
Dilakukan oleh curah hujan yang turun.
Pertama menguap, kemudian.
Meresap ke dalam tanah.
Sisanya akan mengalir.
Nah, sekarang tinggal komponen.
Mana yang lebih besar?
Menguap pada saat kondisi.
Musim hujan cenderung relatif tidak terlalu banyak.
Tergantung kondisi lingkungan.
Permukaannya. Makin terbuka.
Wilayah hijau makin banyak yang diserang.
Makin banyak bangunan dan daerah.
Sebaliknya begitu ya. Makin sedikit.
Yang diserap sehingga akhirnya apa?
Yang mengalir yang akan meningkat.
Nah, ini yang harus kita tangani.
Ini warning juga untuk kita semuanya sebetulnya.
Baik, terima kasih banyak Pak Mulyono.
Sudah berbagi informasi bersama dengan kami.
Apa yang tadi disampaikan oleh Pak Mulyono dari BMKG.
Betul betul bisa kita antisipasi bersama.
Karena menghadapi musim penghujan.
Apalagi mengantisipasi banjir yang terjadi.
Beberapa wilayah di Jabodetabek. Terima kasih banyak.
Pak Mulyono sudah hadir malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan.
Masih di Breaking News.
Banjir yang mengepung Jabodetabek.
Kami akan kembali usai jeda berikut ini. CNN Indonesia.